Ia sempat mengirim ke Malaysia dan Dubai. Sementara menurut para pelanggan, dagingnya
Jadi misalnya Buleleng, contoh aja Pak, Buleleng.
Yang kedua tadi kebutuhan ya, kebutuhan.
Atau pembiayaan dari LPI yang direct gitu.
Banyak, resourcesnya juga banyak.
Namun keduanya memiliki perbedaan cara mengemudikannya.
Saya ajak Anda untuk lihat event olahraga yang akan berlangsung di pekan ini.
Udah pernah diwawancara di banyak ini ya bu.
Untuk entah memitigasi dampak buruk AI.
Sebenarnya orang Indonesia suka menyimpan sesuatu aset yang bisa dilihat.
Saya mesti apa? Mesti tahu hasil patologinya apa.
Sebuah lokasi yang dulunya dimanfaatkan warga setempat sebagai tempat penambangan pasir.
Pertama video saya tidak pernah
Sangat ingin mendorong seorang Gibran Rakabuming Raka di antara jutaan anak muda lainnya di republik ini?
Dia bahkan menyebut warga berubah menjadi petani plastik.
Ya itu tadi, ini sama seperti polio, sama seperti penyakit cacar.
Sehat selalu Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung.
Lahir silat itu di atas surau atau di dalam masjid.
ketukannya pun tak sempat
Kasus perundungan yang tidak diungkap jauh lebih banyak.
100.000, tergantung besar kecilnya sama.
Kebetulan PJ lagi gak ada pelatih, Coach Ito.
Terdapat 473 korban yang meninggal dunia, bahkan lebih dari 1.000 kendaraan roda 2 terlibat dalam kecelakaan ini.
Dan juga ada Pak Tri Yunis Miko, epidemiolog dari UI.
Ibaratnya udah kamu tanggung jawab kamu di sini gitu loh.
Tangan kanan. Soalnya kan gue bukan kidal kan.
Ada kegiatan begini, Mas. Oke. Ya, ini yang disebut dengan kegiatan Ghazwul Fikri. Bukan hal baru.
Kampung adat yang masih memiliki kepercayaan Sunda Wiwitan.
Oleh banyak orang di seluruh dunia gitu.
Untuk mengetahui kondisi terkini dampak yang ditimbulkan dan penanganan banjirop Kelurahan Tanjung Mas, Semarang, Jawa Tengah, kita terhubung dengan produser lapangan kami,
Kini, ia pun sudah memiliki ratusan kura-kura beragam jenis seperti jenis Brazil,
Diperoleh dari sekitar 8 karung atau 140 kg batok kelapa.
Oh, itu nanti. Itu nanti ada waktunya bisa. Itu nanti ada yang bisa lah. Di.
Nah, pada kenyataannya memang ini terlihat seperti money game juga ya.
Itu kan ada data, algoritma yang mengubah data lalu menjadi informasi.
Tidak boleh lebih dari 12 jam.
Kalau misalnya jadi partner sparringnya.
Kalau memang diperlukan untuk pengelolaan universitas kembali itu bagus.
Itu si adonan bakal jadi nggak sempurna dan pasti teksturnya akan jelek.
Lebih menurut saya orang sudah lupa kepada protokol kesehatan.
Ya, nggak ada bau rebungnya, terus variannya juga banyak.
Tidak ada relokasi. Tidak ada relokasi, kita urusin.
Ya, jadi sekarang banyak mesin-mesin kayak.
Nah, ini yang harus terus-menerus digali oleh provinsi maupun kabupaten kota.
Kalau kita memperingati berarti kita dapat mengingat dan mengetahui kembali sejarah bangsa Indonesia.
3 tahun sebelum kemerdekaan, kawasan Cideng dibangun sebagai tempat tahanan untuk puluhan ribu wanita dan anak-anak Belanda yang ditawan oleh tentara Jepang.
Ah, sangat nggak mungkin di Indonesia.
Lalu ada juga pola tangan yang bertatu atau bermotif.
Pengen. Cuman ya tergantung dulu kondisi lutut.
Jadi kepengen banget buku-buku yang ada di sini itu kita samperin tuh ke masyarakat gitu. Ke mana aja sih?
Lalu ada juga penutupan jalan sebidang yang sejauh ini sudah ada 1.252 jalan sebidang yang sudah ditutup untuk mencegah terjadinya kecelakaan.
Kemudian yang kedua dari segi kenaikan harga makanan ya.
Lukas kan 60 berapa tuh? Eh, Lukas kan orang Kanada ya, kagak ada blasterannya ya.
Dan yang paling terasa biaya hidup bagi mahasiswa yang ada di London ini adalah biaya sewa tempat tinggal gitu ya.
Karena produk AI begitu dilemparkan ke publik.
Tak butuh waktu lama untuk membalut ayam dengan garam.
Tentunya ada perbedaan harga.
Perombakan sistem itu salah satu contohnya adalah digitalisasi ya.
Seberapa besar dampaknya untuk konten kreator?
Ini nanti akan sulit terlaksana dan justru akan jadi hambatan dari investasi yang lebih besar di sektor pembangkit tenaga terbarukan.
Terutama lemak bagus, vitamin dan mineral ada di sayur dan buah-buahan.
Paling kalau bulan-bulan ini yang naik itu harga cabai.
Itu udah berarti udah capek banget, bener.
Bahkan orang tidak ada membantu Anies itu mengharapkan impact apa-apa.
Selain itu, yang menjadi kontroversi dan baru adalah pasal tentang santet.
Nah, ini cerminan untuk batu loncatan.
Namun saat pandemi COVID-19 pada tahun 2020,
Tapi suara tidak sahnya sedikit.
Jika sekejap kehilangan uangnya.
Karena kan itu dulu nama sekolah itu SMP Garuda. Garuda, ya SMP Garuda. SMP Garuda gitu loh.
Keberadaan para host live stream ini juga bisa menjadi lapangan pekerjaan baru.
Dalam pembelajarannya dan memberikan.
Berikutnya coba guncangkan pedal rem.
Membuat diri memahami alasan keterikatan dalam antar mereka dengan alam.
Oh ini apa SD?
Names, as well as extremely good contemporary artists.
Short term pasti relatif lebih kecil ya.
Semua kegiatannya diadakan di tuan rumah.
2004 SEA Games juga perunggu di Brunei.
Rute berjualan masing-masing pedagang ini berbeda-beda.
Bahaya yang ditimbulkan benjolan pada payudara pria.
Cuma angkatannya Pak Erik doang yang sempet dapet emas tuh.
Libama. Salah satunya lah UGM.
Nah, sudah tahu kan? Jadi gimana? Tertarik nih jadi pengusaha gorengan?
Dalam misi mencari si manis Javanica.
Brongkos ini terdiri dari tahu, kacang.
Karena kalau kita lihat memang dampak kenaikan suku bunga dan ekspektasi masih berlanjutnya kenaikan suku bunga.
Nah, kebetulan di pemerintah tuh.
Nah, kita juga harus bersiap diri gitu.
Listrik dari PLTSA Benowo ini didistribusikan ke 8.192 pelanggan yang tersebar di Surabaya dan Gresik.
Ini memang seperti roti gandum pada umumnya, seratnya masih terasa tapi tetap lembut dan juga berpadu.
Dan setiap hari mereka menyerahkan kepada penerima manfaat.
Harus punya apa namanya?
Nanti kan dicarikan solusi.
Dan ini mungkin salah satu.
Sehingga kita bisa memprediksi.
Ini ternyata positif bagi pasar keuangan global.
Kini banyak kuliner olahan telur yang disajikan dalam menu lezat.
Terdapat mushaf Al-Quran tulisan tangan yang ditulis oleh Abdurrahman Stambul.
Jadi dibikinnya agak banyak.
Ini kami kutip dari aturan KPU, dan jika saya jelaskan 128 kota untuk saat ini terlalu panjang.
Kalau ini kan kita bisa nambahin coklatnya sendiri, stroberinya sendiri.
Hah, kok ada suaranya? Lah, udah di atas. Wah, curi start duluan nih. Artinya kita harus buru-buru cepet-cepet nih.
Kami menghubungi kembali rekan saya Adi Dwinanda di kawasan Sate Taichan Senayan.
Untuk bermain, tapi enggak untuk
Artinya walaupun kasus positif itu.
Terus ditelepon Om Kim Hong.

Jadi kita pengen seperti kamu makan burger, tapi kamu makan croffle.
Dulunya, pabrik ini menjadi proyek percontohan untuk melatih serta mempekerjakan warga perajin gerabah perlengkapan dapur dan menjadi perajin keramik porselen.
Jadi kayak kalau misalkan lu pernah nonton Tonight Show itu ada namanya game setuju nggak setuju.
Dan saya juga akan mendorong banyak kepemimpinan muda nanti.
Maka saya meminta kepada Presiden Republik Indonesia bersama DPR.
Buat kayak kesehatan gitu. Ya, udah. Sebenarnya.
Namun jika kita merujuk pada undang-undang memang diberikan waktu sekitar 20 hari.
Meskipun begitu, semuanya berasal dari laut Indonesia.
Itu kita melihat ada ban tanpa udara yang dibuat di Prancis.
Ngomong soal tadi ketidakpastian dan gelap, ini kan semuanya gara-gara perang antara Rusia Ukraine gitu, Pak.
2, 1. Oh iya, ini kita ada di zona gelap abadi.
Ada menu lain yang juga dibungkus daun teratai.
Iya, soalnya kalau di nonton di vlognya Kak Augie kan emang rencananya abis beres basket, mau berhenti setahun dulu, terus mau kerja setahun baru nikah.
Sekaligus edukasi mungkin literasi begitu.
Dan bertemu langsung dengan terdakwa Ferdi Sambo di karpet rumahnya.
Dan kami dengar cerita bahwa istri Bapak juga menjadi korban ya.
Penggorengan pertama dilakukan sampai kerupuk panas dan bentuknya sedikit mengembang.
Tempat pertama yang kami datangi adalah Steak Empok Judas.
Mendorong agar masyarakat sipilnya semakin cerdas, masyarakat sipilnya semakin aware.
Kata Benny Ali menjelaskan kepada saksi Hendra Kurniawan.
The map of Aboriginal Australia. So when you're travelling through Australia, just
Dan satu doang tuh nggak melakukan diversifikasi untuk industri perbankannya gitu.
Layanan pengobatan pijat dan urut milik Firmansyah di Jalan Cimande Tarikolot nomor 20.
Sebelumnya, pemerintah menerapkan PPKM darurat Jawa Bali dari 3 hingga 20 Juli 2020.
Para ilmuwan berharap dengan memperluas uji coba Wolbachia.
Iya, jadi gini, jadi waktu itu memang sehari sebelum gue balik,
Meski puncak atau prediksi dimulai pada hari ini, namun sejak tanggal 23 April kemarin memang
Untuk dilakukan ataupun aman untuk dilewati bagi para anak anak ataupun orang tua ataupun teman teman disabilitas sekalipun.
Di mana beberapa tokoh yang berbeda ideologi ini berkumpul di tahun 1946, tepatnya di Idul Fitri 1946.
Pas banget sebelum game pertama ACL.
Jadi kan pas sebenarnya kalau kita ngomongin itu kan SMP itu kan gue kan dapet porseni.
Jadi akibatnya kita baru terasa kalau sudah tidak ada. Nah,
Informasi kerjasama ini pekan depan.
Dapat menurunkan tingkat kematian akibat demam berdarah hingga di bawah 1%.
Nah, itu membantu aku di saat aku bekerja.
Sebelumnya telah dilakukan uji coba pada tanggal 15 hingga 30 September 2023, di mana total masyarakat yang sudah melakukan uji coba adalah 49.000 penumpang.
Ya, mempunyai kapasitas kekuatan masing-masing. Inilah yang kita kedepankan dan sesuai tadi Mas Edi juga menyebutkan kembali.
Tapi kalau di sini di Bandung polusi lagi buruk.
Yang disebut di dalam pasal 44 Undang-Undang KPK baru.
And like it's not only for me, like I train a bunch. Saya latih beberapa adik kelas saya yang mau jadi lebih bagus di basket. Terus I connected them with Coach Mario.
Maksudnya mungkin ini sedikit nih ngomong agama.
Kemudian juga fokus dulu harusnya membangun itu adalah transportasi publik.
Diselesaikan secara pidana ataupun tidak.
Nah, baru nanti ekspornya itu bisa dibantu.
Bisa main basket lebih lancar lagi, terus kayak lu bisa.
Jadi kita masukinnya harus satu-satu kuningnya dulu sampai habis, nanti baru putihnya.
Tetapi ketika kita batasi 7%,
Karena memang harus ditampung dulu ke Gardu Induk Alta Prima.
Itu tidak ada partai yang tidak tertarik.
Dan ini merupakan buah resep dari pasangan pemuda Tionghoa Siow Tai dan juga Mbok Warsi.
Lalu dia juga bisa membantu para dokter.
Yang mengatakan bahwa anak itu nggak usah dilarang-larang makan apa-apa.
Realisasinya tuh udah seperti apa nih?
Maka dengan itu kami pada saat ini juga bukan saja.
Kini BUMDes sudah memulai memproduksi air minum dalam kemasan atau AMDK.
Ini adalah rumah Chandra Yunita, kakak kandung Letkol Heri Oktavian, Komandan Kapal Selam KRI Nanggala 402.
Ini keputusan sudah final dan mengikat, suka atau tidak suka ini harus tetap dijalankan begitu.
Kemudian sungai-sungai ini adalah urat nadi yang kemudian mengalirkan darah, mengalirkan oksigen.
Cukup sangat signifikan peningkatannya.
Mau yang paling sering dimunculin tuh yang mana?
Serta dilengkapi alat musik guna membangunkan warga Tanjung Jabung Barat untuk sahur.
Waktu saya kuliah S1 itu masih ada rasa santainya gitu ya.
Setidaknya menyiapkan tas siaga bencana yang bisa membantu bertahan hidup selama 72 jam atau 3 hari sebelum bantuan datang.
Jangan lupa selalu follow up dan selalu kita bekerja sama untuk optimal gizi anak Indonesia.
Rapat dihadiri 77 anggota DPR secara fisik.
Jadi itu juga karena spekulasi pemulihan ekonomi yang berlanjut ya.
Tapi sebenarnya dampaknya sendiri apa, Prof?
Di, I think Serpong.
Yang berbeda itu untuk juga memberikan keterangan dan melakukan rekonstruksi.
Karena emas itu termasuk dalam eh, investasi safe haven ya.
Atau penawaran di BUMN BUMN lainnya.
Misalnya ya nggak mungkin buat untuk 10 halaman atau segala macam ya.
Soalnya bagi kami sebagai desa itu harus menengah.
Desainnya jadi lebih modern lagi.
Terhadap pemberantasan korupsi di Indonesia.
Sebagai manusia ya, kita akan ngalamin.
Saya kembalikan itu nanti silakan publik menafsirkan masing-masing. Kita akan menghargai.
Usus pepaya dipatok mulai Rp10.000 per kemasan.
Mudah-mudahan pasar dengan kondisi konsolidasi.
UNESCO justru mendorong Indonesia agar ikut bergabung dan bersama-sama mengajukan hal ini.
Depan UT itu juga emang parah sih ya.
Pagi-pagi kalau terlambat bangun disiram pakai air.
Jadi kalau menurut gue, apa pentingnya S2?
Udah deh, lama lama malah bosen main bolanya.
Yang pertama, PDIP berdasarkan hasil sementara quick count dan recount sekarang.
Yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Sejarah Gunung Ruang cukup rumit karena tidak ada jeda waktu yang pasti.
Wah, cantik sekali. Terima kasih, Mas.
Tapi sebelumnya emang udah pernah tanding 3x3 yang cup gitu kan?
Rasa somai yang telah dicampur dengan berbagai ramuan kalau kata bapaknya.
Meski sudah diturunkan ke angka 94,3 juta.
Sudah menggunakan upah UMR yang lebih.
Setelah dimarinasi, rahang tuna kemudian dibakar dan diolesi bumbu rempah sebanyak dua kali.
Nggak ada niatan buat jadi pemain basket gitu, nggak ada.
Gak tau ibaratkan ada seleksi lagi ya.

Itu yang perlu ditelusuri lebih dalam supaya bisa efektif dana yang ada.
Menjadi penyebab penurunan jumlah dan ekosistem lebah madu.
Penjual lainnya, Aden, dalam sehari bahkan mampu memproduksi dendeng sapi sekitar 50 sampai 70 kilogram.
Anda memberikan catatan yang dari fraksi.
Dan kita masih di rumah aja, Chen.
Yang pemeriksaan pakai jarum yang sangat simpel.
Dan membantu menyelesaikan tugas sekolah anaknya.
Kenaikan harga energi listrik ataupun biaya kenaikan hidup di London atau di UK ini gitu.
Asia Selatan, ke Timur Tengah.
Jadi jangan sampai nih Indonesia ini sudah masuk kelasnya negara berpendapatan menengah tinggi gitu ya.
Persinggahan pertama saya ngarai di Kota Payakumbuh.
Termasuk Tionghoa yang membuat akulturasi budaya itu.
Kayaknya diangkat tuh ringan gitu.
Jadi berjuang terus walaupun tidak menjadi ibu kota.
Perkembangan kan dulu ada penjajahan dan lain sebagainya ya.
Tahanan tersebut harus didakwa melakukan kejahatan dengan hukuman minimal 7 tahun penjara.
Proses penjemuran bertujuan untuk mengurangi kadar air di dalam kacang sebelum kacang digoreng.
Bahkan sudah memasuki ke dalam rumah yang ketinggian airnya sudah mencapai 50 sampai 60 cm.
Saat ini harga tepung sagu aren di pasaran mencapai Rp24.000 per kilogram.
Ya, ngejalanin program dari Merpati lah ya.
Saya punya beberapa penyakit yang ada kecenderungan untuk mempunyai penyakit degeneratif gitu.
Ini dia, masih dalam kondisi on fire setelah menjadi rider.
Untuk menyiapkan dan istilahnya membagi pakaikan informasi yang mereka punya gitu.
Bertempat di Gedung Narto Sabdo, Kompleks Taman Budaya Raden Saleh.
Salah satu cara yang bisa dilakukan apabila itu terjadi di sekolah, maka peranan dari stakeholder.
Begitu saya ikut Popsi, karena waktu Popsi habis itu diseleksi kan ya.
Nyobain satu nggak? Biar tahu bedanya apa sih sebetulnya.
Mana-mana itu kan terus banyak warga.
Masjid Saka Tunggal ya, masjid yang merupakan salah satu cagar budaya di wilayah Banyumas. Ya.
Sementara di tanah air, Peraturan Kapolri Nomor 8 Tahun 2012 menyebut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
Ini juga sudah dilakukan di berbagai negara.
Nah, itu yang kemudian itulah data.
Ia merupakan salah satu relawan komunitas peduli Ciliwung yang menaruh perhatian terhadap tata kelola sampah di badan dan bantaran Sungai Ciliwung, khususnya yang terletak di Kota Bogor, Jawa Barat.
7 gitu. Tapi bapak lu tuh pemain nggak? Mantan pemain nggak? Atau nggak?
Yaitu mencapai net zero emission pada tahun 2050.
Stylish juga sama-sama stylish, cuman bedanya tatonya doang.
Sebab kadang-kadang bisa saja dia seolah olah membawa perusahaan-perusahaan.
Jadi saya mulai dengan konsep dari medis ya.
Tapi kalau melihat tadi motifnya ada di antaranya ada ekonomi, kemudian ada eksistensi.
Ada kesempatan atau misalnya ada rezeki.
Tapi selama ini gue emang suka bantu juga sih.
Asal kita dengan yaitu semangat prosesnya kita lalui dengan ya benar-benar kerja keras lah.
Dengan iming-iming dua-duanya sama itu 10%.
Yang dimaksud ini kewajiban dari kementerian.
Harus, iya, harus ke psikiater dan ke psikolog dulu untuk didiagnosa.
Para pemudik ini mungkin lebih memilih perjalanan hari ini karena hari ini merupakan hari Minggu.
Tidak boleh merusak ekosistem lingkungan biota laut kita.
Jangan karena mungkin mereka tidak berpendidikan formal.
Karena produk keramik yang diminati dan bahan baku yang tersedia, tangan-tangan.
Mereka tinggal di Jakarta sekitar satu bulan di kampung kampung di Jakarta.
Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Ya, karena salah ini apa biasanya salah eh, ah.
Kemudian berlanjut di era Orde Baru atau sekitar tahun 70-an.
Acep melihat semakin lama volume sampah yang dihasilkan masyarakat sudah semakin menurun.
Yang kemungkinan itu penularan dari barang-barang yang
Kayak kelas 9 udah masuk SMA.
Bank Indonesia juga memandang cadangan devisa akan tetap memadai.
Memang gue pengen pensiunnya muda sih.
Makanya latihannya harus serius ya Mbak, dan komitmennya harus benar-benar ya untuk latihan triathlon ini Mbak.
Melalui Satria 1, pemerintah ingin memberikan layanan internet di daerah non-komersial.
Bunganya tinggi, bisa 4%, 5% per hari.
Misalnya lu tau lu latihan jam berapa, lu istirahat di mana, jam berapa.
Aturan itu kan dibuat oleh manusia juga.
Di samping basket juga cheerleader juga jalan aja gitu ya?
Karena prosesnya lebih murah dibanding konvensional.
Oke, Pak Iksan, kalau alokasi ruang perawatan rumah sakit di rumah sakit swasta.
Dengan membubuhkan oregano atau tanaman herbal sebagai penyedap makanan, aroma bruschetta semakin menggugah selera. Absorb, absorb.
Yaitu pasien-pasien yang sudah terkonfirmasi positif.
Agak aneh aja gitu, yang biasanya nggak pernah macet. Hmm.
Gitu loh. Jadi buka beasiswa gitu kan. Hmm. Ya. Jadi punya ini, oh, masuk lebih gampang gitu. Oke. Kayak gitu. Oke. Hmm, hmm, hmm, hmm. Ya, ya, ya.
Saya jauh dari kata misionaris, saya aja.
Boleh lu kalau setuju kenapa, nggak setuju kenapa boleh. Boleh lu dua-duanya.
Rakyatlah yang nantinya akan memilih siapa pun itu.
Harga satu Bitcoin pada 1 Januari 2021 sebesar 412 juta rupiah.
Ya, kayak menjelang Natal.
Saya keluar nangis dulu baru masuk lagi.
Orang yang tidak mau, sudah tidak mungkin lagi bekerja di pabrik.
Jadi Bu Yanti dan juga Tesla ini salah satu pengusaha angkringan di Kota Bandung.
Gitu ya. Oh, ini putranya Pak Ridwan Kamil gitu ya.
IBM mengeluarkan chips yang.
Dari timnas?
Masalahnya kampanye mirip sekali dengan yang terjadi di Filipina gitu.
Perpolitikan olahraga nih, gue ngerasa kayak iya, jadi ya karena gue masih idealis gitu maksud. Oke.
Karena bagaimanapun tidak bisa terpisahkan.
Gubernur Lukas NMB yang sementara berada di salah satu rumah makan di Kota Jayapura.
Text to speech inilah tuh nanti yang dibuat sedemikian rupa.
Dan beda kan, kata gue kalau di Bandung 14 tuh kelas 8. Salah. Iya. Gue
Pada posisi nomor punggung 9 saya nggak terlalu yakin.
Dari semua, ada tiga anak dari SPH, saya, Kenzi, sama Dius. Terus yang saya ingat juga ada beberapa dari Hawk.
Seiring dengan berkembangnya kesenian ini, gambus bukan hanya dimainkan pada upacara tertentu saja.
Senilai harga beras dengan kualitas yang biasa dikonsumsi sehari-hari.
Iya, iya, iya. Memang umur tidak bisa bohong ya, Bu. Dan semangat anak ini memang sangat terlihat ketika.
Sementara kalau kita lihat Bangkalan ini karena memang banyak faktor bahwa banyak PMI yang pulang ya.
Setelah dijemur, rebus lagi irisan pepaya agar melunak.
Biasanya dia punya dimensi sendiri. Jadi kalau yang kecil hanya bisa berapa meter persegi gitu ya memurnikan.
Lantas berapa biaya haji yang pas untuk 2020?
Baik, Dokter Tan, memang ini tinggi anak ini harus dipantau secara berkala.
Putra keduanya, Pangeran Andrew, tengah menjalani investigasi atas tuduhan pelecehan seksual dengan korban di bawah usia.
Seporsi soto Betawi di warung ini dijual Rp55.000.
Ketika gelas disimpan di tempat penyimpanan,
Jadi kalau saya bicara, hati saya satu yang jawab.
Kalau dilihat dari struktur pemenangan, ya.
Jangan lupa membersihkan meja saji juga ya.
Dan akhirnya terakhir juara bareng Merpati Bali.
Alan Turing ini kan disebut bapak komputer lah. Dunia.
Di awal tadi itu. Kita berharap.
Dan berkenalan dengan pulau lain di sekitar Pulau Pagang.
Banyak, banyak flat gitu loh.
Sehingga makin komprehensif sebenarnya putusan itu.
Dan itu nggak ada yang.
Hal ini dialami salah satu karyawan swasta asal Bogor.
Kadang teman sama teman tuh bertemu nangis.

Sehingga apakah terjadi pergeseran anak anak muda generasi Z milenial ini?
Memang sifatnya seperti itu dia itu.
Pak Palguna, memang dalam argumentasinya Prof Denny ya.
Untuk turunan pertama ini kita akan turun 20 meter dengan menggunakan tali.
Kalau misalkan pesan mungkin lebih apa ya?
Ragam tradisi saat Imlek tentunya perlu dilestarikan.
Ini terjadi pada Senin 5 Februari lalu atau 5 Februari 2000.
Tadi Mas Revo juga sudah menyebut situasi ekonomi yang mungkin tidak terlalu baik.
Inge yang saat itu sudah berusia lebih dari 40 tahun.
Salah satu pelestari batik Betawi adalah Siti Laila, warga Kampung Terogong Cilandak, Jakarta Selatan.
Oke. Saya kembali tadi ke pernyataan awal Mbak Ina.
Jadi kayak hal yang pernah gue lakuin aja tuh gue lakuin selama pandemi ini.
Karena praktis yang bermain waktu lawan PJ itu cuma berapa? Sayang. 7 sampai 8 orang ya, Van ya? Iya.
Disesuaikan dengan adanya perubahan iklim.
Kami ingin memfasilitasi ya orang-orang ketika ingin curhat.
Nah, orang banyak memprediksi waktu itu ini seolah olah memang presiden akan menggendong PSI.
Kali ini ada 10 ekor kerbau yang akan dikorbankan.
Tadi kita sudah bahas di awal mengenai adanya ribuan nyawa yang harus terluka hingga meninggal dunia karena kecelakaan.
Jadi bukan SMP tuh sakit, enggak.
Tetapi ini yang tadi saya sampaikan karena situasi saat ini malam hari, tentu saja pihak BPBD belum bisa secara langsung turun ke lapangan untuk mengidentifikasi lokasi.
Kemudian dari sejumlah stakeholders dan juga media independen.
Terus yang berikutnya adalah kepatuhan pajaknya juga tinggi.
Dan semua sepakat misoa adalah makanan wajib kala tahun baru Imlek.
Yang sudah mulai jatuh tempo dan bahkan mulai menimbulkan adanya debt collecting.
Nah, inilah nanti mungkin pembahasan berikutnya adalah.
Kalau James itu marga mamahnya katanya.
Pelepasan jenazah, tepatnya di Lanud Abdul Rahman, Jawa Timur.
Saya paling sedih kalau harus melakukan PHK.
Soal menuju fase ke endemi ini, Bu Nadia dari Kemenkes sebenarnya sikapnya bagaimana?
Koko milih untuk ngikut.
Pertanyaan dari Instagram mau berapa ini masukin?
Berarti kalau misalnya ditanya orang yang ngikutin perjalanan karir lu dari awal ya Coach Riko ya?
Atau setara dengan Rp50.860.000.000.
Nah, beberapa negara mengantisipasi ini dengan membuat regulasi-regulasi yang
Masyarakat yang berjualan di wilayah ini bahkan bisa menerima pembayaran secara digital.
Memang beberapa data menunjukkan perlambatan di sana.
Di Kota Tangerang dan di Kabupaten Tangerang pada saat ini kita bersinergi bersama-sama.
Kuliner ini bisa ditemukan di Pasar Cublak, Desa Jatimulyo,
Tapi saya mau lebih ini fokus bagaimana untuk penanggulangan banjir ini dan juga tata kelola kota supaya.
Yang ada cuma seolah-olah mengurus anti doping.
Made in Italy yang sudah dimandatkan oleh World Skate.
Ternyata muda itu bukan soal usia, muda itu soal semangat, gagasan.
Kalau saya terus terang nggak pernah kejadian apa-apa.
Kehadiran ratusan remaja berkerumun di trotoar mengganggu lalu lalang para pejalan kaki.
Jadi tidak masalah, ini bukan inflasi sendiri.
Kalau di tim paling kocak ya dia ya?
Wah ya, itu paling realistis sih. Ya.
Untuk sampai ke tingkatan kedua, sampai ketujuh.
Selamat malam, Mas Renhat, Alajin Wafaijin. Baik. Ya. Lebaran.
Karena di dalam kekerasan seksual kita mengetahui bagaimana atau posisi perempuan di dalam masyarakat.
Oke, berarti bukan ujuk-ujuk ya.
Kecelakaan ini terjadi pada hari Kamis.
Kalau misalnya kita bangun IKN aja 560 T begitu ya.
Sekali makan di luar itu udah mahal gitu ya.
Seperti juga kami pantau kemarin lihat sosial media begitu banyak sekali pihak yang juga merasa terkejut.
Mungkin publik akan jadi lebih percaya bahwa memang ini ada transisi.
Jadi melihat bahwa ini semacam sudah agak kecewa dengan.
Tapi setelah main ya pastinya seneng lah dapat foto-foto yang kualitas tinggi.
Meskipun fluktuasi rupiah kali ini di pasar spot antar bank mencapai 15.700.
Terhadap produk investasi digital ini.
Sampai 2007 baru kita naik ke.
Jadi sponsor aku ngasih lagi 2 juta.
Kedua, memang beliau menyarankan kepada kita semua untuk melakukan namanya politik riang gembira.
Putusannya dengan yang terkait kepala daerah.
Cuman ya itu semestinya gue pas udah ke tim pro ya, mindset gue semestinya udah harus ke 55 dan udah harus siap.
Rata-rata kandungan oksigen dalam darah atau saturasi normal adalah di atas angka 90.
Nah, di dalam masjid ini ada empat tiang penyangga.
Tapi saya masuk jam 3, saya pulangnya jam 7.
Tepatnya di area parkir ekskavator.
Dalam proses-proses psikoterapinya tersebut.
Yang dapat merusak daripada komposisi minyak tersebut.
Satu pertanyaan saya ingin tanya, menurut kalian,
Jadi kayak palingan ada acara tertentu mungkin yang rame, mungkin kayak hari libur.
Hal ini bertujuan untuk memperkuat kerangka kerja yang memungkinkan siswa.
Ini dia ya, dari buah pemikiran tiga tokoh yang melahirkan halal bihalal ini terjadi setiap momen Lebaran.
Hal ini diasumsikan jika pemudik berangkat subuh, maka umumnya para pemotor mengalami kelelahan pada sekitar pukul 10.00 waktu Indonesia Barat.
Dan peralatan mendaki sudah siap.
Rivaldo setahun doang yang bareng Coke.
Dari arus mudik lintas.
Nah, ini yang tentu harus kita antisipasi keselamatan daripada supporter.
Ternyata intinya bukan ke arah sana.
Jadi koneksi masalah-masalah di Bawori ini kita akan bicara tentang KONI.
Terutama dengan para calon haji lansia begitu ya.
Pemanggilan seleksinya juga dadakan loh, Kak.
Untuk melindungi kulit juga biar nggak terlalu pecah-pecah.
Oh, si Dani soalnya gak ngasih tau gue kuliahannya apa, tapi dibocorin Papis. Iya.
Kasus itu resikonya resiko rendah.
Sangat berkurang karena sudah full transaksinya non tunai.
Kedatangan kita sudah direkam.
Panic attack, terus cemas yang sangat berlebihan dan lain-lain.
Tapi kan gara-gara ada kerja praktek ini dari kampus.
Sampai sekarang timnas Indonesia yang sepak bola belum pernah dapat emas di SEA Games.
Saya nggak tahu apakah memang demikian, tetapi kalaupun iya, saya kira ya semua pihak tentu untuk maju di dalam Pilpres 2024.
Pelepahnya dapat digunakan untuk permainan tradisional.
Air matang, dan buah kurma.
Kemudian mencuci tangan, kemudian menjaga jarak.
Ini warga Jakarta puas-puasin deh ya, itu menghirup udara segar gitu ya.
Tapi tidak simpati bukan karena perbuatan kita. Baik, Pak Anton.
Ada pemain-pemain yang bermain di Liga Prancis, di Liga Rusia.
Bihun bebek Etek sudah berjualan selama sekitar 40 tahun.
Tapi nextnya udah nggak di ini.
Mungkin ada yang kecewa karena ada peristiwa tertentu dengan lembaga agama.
Sehari-hari gitu, orang-orang yang merasa.
Ya, tanaman pegagan ini sengaja saya buat liar supaya dia
Ruangan masjid dihiasi tulisan kaligrafi yang kental.
Nah, itu terjadi karena kita tahu ada mobilitas dari satu tempat ke tempat lain.
Dan lu masuk ke SM tahun ini dengan istilahnya udah enak lah ya, Coke udah jadi leader team.
Dari atasnya gua, entah itu di atas ada air, ada hujan atau ada sungai.
Kelimanya dihadirkan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sebagai terdakwa.
Tim peneliti masih memeriksa kandungan darah warga untuk mencari tahu zat polutan yang masuk ke jaringan tubuh.
Mencoba sinergi kolaborasi dengan teman-teman di LPK, di LPKS.
Coba cek aja, itu kan itu hal yang alamiah dan natural. Gitu.
Nah, untuk membahasnya sudah melalui sambungan virtual.
Kemudian ya alat-alat hisapnya nanti seperti alat pengambil sedimentasinya itu nanti seperti apa.
Saya harus berjalan begitu lambat.
Kapal ini diuji coba di kolam halaman gedung rektorat kampus ITS Surabaya, Senin siang.
Namun bumbunya tidak menggunakan kacang tanah, melainkan bumbu yang mirip bumbu ayam bakar.
Berbentuk seperti gamelan dan dimainkan dengan cara dipukul.
Jadi misalnya katakanlah misalnya sekarang import.
Penghasilannya belum ada atau penghasilannya masih sangat kurang.
Sejumlah industri sudah menggunakan produknya.
Biarpun mereka merevisi naik ke atas gitu ya.
Itu dikatakan ya mendekatkan diri dengan Allah SWT itu penting.
Ada imam, ada kepercayaan begini.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Strength training seperti body weight training merupakan olahraga yang terbaik dilakukan selama berpuasa.
Biasanya ada gejala-gejala fisik yang menyebabkan dia butuh pertolongan.
Latihan basket Jakarta, perjalanan perjuangan banget ya udah akhirnya.
Harga minuman ini bervariasi mulai Rp7.000. Sementara untuk Sendang Ayu di harga Rp14.000 dan Ngunjuk Tuwuk di harga Rp13.000.
Selamat malam Dea, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lu kan pasti percaya diri juga ya, model-model kayak lu mah ya.
Karena kalau tidak kita akan stuck, Mas.
Selasa sore, kamera pengawas di perumahan Wahana Pondok Gede Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Terima kasih dari Komnas HAM dan juga dari LPSK.
Tetapi akibat dari kemudahan online shopping dan lain-lain.
Untuk memastikannya, Anda dapat mengikuti beberapa langkah berikut.
Dan yang membedakan dibandingkan dengan kereta-kereta lainnya.
Oke, ini ada beton ekspos di luar. Boleh izin masuk ke dalam?
Karena pada dasarnya, dedikasi mereka, kecintaan mereka tidak hanya untuk lebah.
112. Tapi yang paling penting adalah kepada warga diberikan kesadaran atau diberikan pengetahuan kontak yang perlu segera dihubungi apabila terjadi bencana.
Yang biasanya memborong camilan dalam jumlah besar.
Komik menjadi salah satu bukti sebuah peluang dalam industri kreatif.
Udah akhirnya tertarik ngomong ke bokap, bokap juga seneng, ayo pindah aja pindah sekolah.
Kalau dari IPB 116, total kurang lebih 300, itu banyak sekali hanya dikerjakan oleh satu terduga pelaku.
Trenggiling yang bergerak lambat ini memang mudah ditangkap para pemburu.
Nah, kalau semakin awas.
Maka tidak mengherankan bila supir itu dia tidur sembarangan.
Jadi menurut saya tracing kita selama puasa ini berkurang habis.
Nah, ini usaha terakhir adalah menabrakkan.
Apalagi proses perawatannya yang cukup mudah.
Bisa meningkat dalam beberapa minggu atau bahkan beberapa bulan ke depan.
Oleh perwakilan dari fraksi PKS.
Mulai dari mungkin masyarakatnya, behavior masyarakatnya, hingga pemerintahnya.
Kemudian sempat menguat nama Mbak Khofifah.
Jadi di September itu nggak terlalu banyak sentimen gitu.
Ingareng tolak tambang pasir laut.
Nah, ada lagi kemudian ini yang menarik, semakin banyak infrastruktur yang terkait dengan konektivitas dibangun.
Salah satu sentra produsen siomay di Jakarta yang telah eksis sejak tahun 90-an.
Pergerakan laju indeks harga saham gabungan pada hari ini masih dipengaruhi sentimen eksternal.
Tertantang untuk bisa lebih baik dan lebih improve ya.
Sebagai pelaku dan ego sebagai pemilik.
Kesan pesan masuk dalam kategori scutigera atau lipan.
Jadi kesannya seamless di sini semua kaca.
Selain dikenal dengan nasi tiwulnya, kota Wonogiri, Jawa Tengah juga punya kuliner ayam panggang.
Sejak sampai di pemeriksaan BAP, sidang, vonis, bahkan sampai akhirnya mendapatkan kasasi dari Mahkamah Agung.
Nah, ini dia salah satu tugas tim persiapan bahan.
Ada fakta-fakta integritas misalnya.
Sistem semi bubble, katakan seperti itu, ada di empat tempat pada saat itu.
Karena kita langsung masuk pada babak parah parahnya COVID. Ya.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman yang ditulis oleh Edwina Guinan untuk SBS News.
Itu makanan yang dibeli jajanan kayak gitu.
Dan ada yang teman mengatakan ini ya bagaimana ya begitu soal hak angket ini.
Sebesar 16,6 triliun US dollar.
Dihabiskan untuk hal hal yang tidak penting misalnya.
Jadi langsung, wah kayaknya menarik juga nih buat main basket. Oh.
Cuman kalau ada yang main basket gitu gitu udah masih nggak boleh berarti?
Ini kita urus sampai sertifikat hak milik.
Oke. James, lu berapa bersaudara sih?
Termasuk di sini adalah surveillance.
Alhamdulillah, terima kasih yang sangat luar biasa.
Tapi berpengalaman di pemerintahan mungkin bisa menjadi bahan pertimbangan selain nama Mas Gibran.
PMA mereka ya, PMI mereka ini cukup penting gitu ya.
Jadi menurut saya dengan kemampuan yang
Tanaman tebu itu banyak yang harus di replanting karena kekeringan.
Mbak, cerita waktu awal mula Mbak Nurita untuk
Nah, steak di Bandung ini diracik bersama sambal korek khas Jember, Jawa Timur.
Direktur Pelaksana Bidang Pengembangan Bisnis.
Atau memang punya prediksi tersendiri?
Communities or when we blanket.
Adalah untuk melakukan sedimentasi, ya, untuk melakukan reklamasi.
Jadi kalau kita lihat berdasarkan survei pelaku pasar dari CME Group itu probabilitas kenaikan suku bunga The Fed.
Tapi Pak Andika sekarang nih.
Lulusan SMK BLUD mampu mencetak menjadi
Perbedaan bonsai kreasinya adalah daun tanaman yang sebelumnya besar seperti gelombang cinta maupun jumani bisa ia ubah menjadi kecil.
Itu yang sedang kita tangani sekarang, Mbak.
Nah, nanti ketika dia sudah bisa punya buyer.
Seperti hal ini adalah membuat investor lebih memilih aset yang safe haven ya.
Kami, saya, konsulat itu di Pusi, yang tadi yang dikunci Putong.
Veranita Pandia juga menyebut menjaga kesehatan mental penting dilakukan di setiap tahap kehidupan.
Ini semakin mungkin akan bekerjasama dengan Tokopedia untuk menyediakan layanan social commerce.
Jadi tentu kita harus ekstra hati-hati.
Pergi ke tempat saya. Ya, sebenarnya tujuan saya.
Yang melarang penggunaan plastik sekali pakai seperti gelas dan peralatan makanan.
Sedangkan soto Sokaraja daging sapi Rp18.000.
Jadi kalau kita lihat ya, mudik tahun ini.
Artinya bebannya harus berkurang gitu kan. Gitu.
Bisa loh mencicipi sajian tradisional khas olahan mangga podang.
Apakah memang Kementerian Agama sanggup menyanggupi ada tambahan 20 ribu kuota tadi?
Walaupun basket dari kelas 3 SD ya Cen ya.
Sebetulnya hal yang pertama bisa cari kontak lembaga layanan terdekat ya.
Walaupun di Israel sendiri.
Dan aku buktikan ke mereka emang olahraga itu saling membantu, saling mendukung.
Jadi ada dari mulai kurasi awal.
Ya dulu kan di garasi orang dibikin lapangan ring gitu kan.
Dan jika diperlukan ya dilakukan pengobatan.
Ini. Nah, itu yang kita harapkan bisa segera didistribusikan ke virtual account.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Dan kita akan bikin olahan kedua yang manis-manis.
Dan sudah terbukti bahwa memang dia sakit jantung koroner. Kan.
Dan tetap jadi pribadi yang bisa menyebarkan virus baca untuk semua orang.
Bilang sama supervisornya pindahkan ke shift pagi.
Karena rumah-rumah mereka itu sangat nempel di pinggir kali.
Nah, sehingga untuk makanan yang disiapkan itu keberatan.
Karena kebutuhan offline saya yang di bawah itu, saudagar-saudagar yang saya belanjain setiap hari itu kebutuhannya uang kontan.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
Nah, ketemu Dandi di final.
Jadi sore latihan fisik.
Iran juga merupakan salah satu produsen minyak terbesar gitu.
Terutama untuk resesi gitu ya.
96.000 meter persegi dengan kapasitas 15.000 penumpang per hari.
Maraknya penyelundupan sisik terenggiling ini kemudian memunculkan pertanyaan.
Mungkin yang membedakan juga adalah ya.
Melihat kondisi pembelajaran daring berdampak.
Swasta yang ada di kawasan Ahmad Yani, Denpasar.
Keluarga wali kotanya harus.
Nah, kalau saya lihat kan beberapa pendana ya dari SVB ini dimasukkan ke dalam obligasi jangka panjang.
Justru kena tipu setelah berbelanja online.
Dalung. Terus kelas 1 doang. Kelas 1 gue main ikut porseni kan dulu zaman porseni.
Berkembang dan digunakan dalam musik Melayu bernuansa Islami.
Hidup tenang ini penting ya untuk kesehatan mental.
Under no circumstances should this band be sent back to Russia.
Lebih kepada itu yang menjadi yang perhatian kami, karena beberapa penyebabnya juga kebanyakan karena supir-supir yang tidak paham dengan aturan.
Sebanyak 200 mangkok bakmi bisa habis terjual.
Nah, yang tahun sebelumnya kan.
Ya suka iri aja gitu ngeliat yang OOTD-nya cakep banget.
Di sela-sela kesibukan kerja, waktu luang yang tak banyak.
Meski keyakinan mereka berbeda. Sangat terkesan sekali dan sangat bersyukur bahwasannya wihara.
Setelah batik resmi diakui UNESCO sebagai warisan budaya dunia.
Bahwa konsentrasi Partai Gerindra itu di Pilpres.
Ini digelar pada 14 Februari 2022.
Nah, kalau misalnya buat anak udah nggak etik, toh.
Itu resikonya termasuk resiko kecil pada hampir 80-90 kasus.
Perubahan nomenklatur atas usulan dari Kementerian Agama terkait dari istilah yaitu.
Kita bisa melakukan pengendalian.
Tidak melakukan adegan itu, boleh mengajukan keberatan.
Kan aku sih mikirnya ke depannya ya.
Itu kalau seorang investasi dengan seorang investor dengan mindset yang benar ya.
Industri batik masuk di Surakarta.
Apa namanya terkena infeksi COVID-19 ini apa namanya gangguannya berat atau sedang karena memang fisiknya sangat bagus.
MSCI itu perusahaan besar teknologi yang ada di dalam itu cuma ada Sea dan Grab.
Yang bisa saja mengular karena memang mungkin di setiap rumah sakit beda-beda kan.
Tetapi di sisi lain ketika data keluar lagi yang lain menunjukkan ekonomi tadi mulai recovery gitu.
Tidak bisa menjadi kontemporer begitu.
Bahkan kita beberapa kali berbincang mengenai hal ini juga.
Apakah sedang dalam tahap verifikasi?
Hari itu sesuai dengan masa inkubasinya COVID-19.
Korban Nofriansah Yosua Huta Barat telah memasuki kamar Putri Candrawati.
Saya kira itu jauh yang sangat penting.
Jadi, kalau terjatuh seperti ini,
Saat ini setiap harinya rata-rata ada sebanyak 100 nasi kotak yang dibagikan kepada warga yang menjalani isoman.
Satu liga apa gimana? Satu klub, semua klub?
Jadi emang ini tuh ngaruh banget ya bahan bakar.
Dari satwa dilindungi tingkat 2 menjadi tingkat.
Tetapi juga mengajarkan ilmu-ilmu agama, guru kepada anak-anak, remaja, dan juga kepada Yang di-Pertuan Muda Riau.
Numpak lancang pempilis budak.
Terus kepilihlah buat porseni antar kabupaten.
Jadi dan sekarang selama pandemi ini kan aksesnya mudah sekali.
Dan yang ketentuan yang lama adalah cuti bersama ini.
Sekarang ini sudah banyak yang dilaksanakan secara agama Kristiani.
Bahasa Belanda, klaper berarti kelapa, sementara tart berarti kue. Ada juga makaroni schotel, makanan yang masuk ke Indonesia pada abad 19 ini sebelumnya bangsa Belanda menyebutnya dengan makaroni casserole.
Presiden Biden telah mempertimbangkan pilihannya.
Serta responsif terhadap keluhan masyarakat sehingga bisa melakukan penegakan hukum dengan lebih baik lagi.
Cocoknya masuk ke kuliahan apa nih Bapak Vincent nih?
Pertanyaan ke orang tinggi yang sering banget tuh kayak gitu tuh.
Dan saat ini memang sudah mulai arah pemulihan.
Sebenarnya bukan tanpa alasan pastinya dari Kementerian Perdagangan dan juga Bea Cukai memberikan kebijakan ini.
Sebaiknya pastikan dulu ya halal atau tidaknya hidangan mereka.
Kalau misalnya memang terjadi hal itu ya.
Apakah kemudian memang kita bisa merasa ada tekanan politis yang mempengaruhi independensi para hakim ini?
Ya, kalau kita udah bicara investasi, ya berarti kita harus bisa meminimalkan risiko, ya. Nah.
Sungai Lesan menjadi sumber kehidupan suku Dayak Lebo di Merabu.
Yang mana dilepas 6.000 calon penumpang atau pemudik di Terminal Pulau Gebang ini.
Apalagi jika muncul setelah menerima vaksinasi.
Pembangunan flyover atau underpass.
David masukin unsur unsur atau reaction ya soal drakor, drama Korea.
Ibaratnya bisa membina pemain-pemain muda inilah.
Panorama memukau di hampir tiap sudutnya.
Nah, untuk Mbak Indira itu.
Ketujuh anggota band tersebut ditangkap pekan lalu setelah menggelar konser di Phuket.
Di mana kita stakeholder terkait.
Pertama Singapura untuk didaftarkan sebagai perwakilan warisan budaya tak benda UNESCO.
Karena cuti bersama yang panjang.
Kami sangat percaya penuh kepada para majelis hakim.
Enggak, waktu itu soalnya si Bonville tuh lagi latihan sama si coach Koko kan.
Tapi kalau misalnya buat jadi atlet profesional, kayaknya sih nggak ada deh.
Penjelajahan saya berlanjut ke sisi selatan Sumatera Barat.
Balik lagi bersama Abbas Talk di sini.
On year itu 2,56%.
Jadi kalau dimakan gitu udah nggak ada durinya nanti kerupuknya.
Namun pada kenyataannya tanggul tidak bisa menjadi solusi permanen untuk mengatasi masalah ini.
Kemudian melakukan konseling secara teratur.
Berbeda dengan Firmansyah yang bisa melayani pengobatan berbagai jenis penyakit.
Selain di tempat kayak gini, biasa dilihat di mana lagi nih, Kang?
Untuk pemula, tali yang digunakan rata-rata memiliki berat 450 hingga 500 gram.
Tetapi tidak ditujukan bagi lansia dan warga.
Nah, itu salah satu langkahnya.
Kalau prosesnya panjang nantinya ke depan.
Dan selain dua tempat duduk tadi juga ada VIP Hospitality Suite yang juga dibagi dua kelas, ada deluxe class dengan harga 10 juta.
Desa Devisa ini. Salah satunya mungkin.
Dibandingkan mutasi virus yang terus terjadi seiring tingginya penularan.
PKK Desa Sudi, dan Yayasan Cimara, banyak perkembangan yang ditunjukkan Raisa.
Prof Derajat, kalau Pak Tonggang sampaikan skema, mekanisme, iming-iming keuntungan itu semua tidak make sense gitu.
Pada hari ini kita sudah melaksanakan kegiatan rekonstruksi berlangsung kurang lebih sekitar 7 jam setengah.
Sama mereka dipelajari, ternyata awalnya dari badan yang transparan itu sama mereka dikasih hormon yang namanya fluorescent.
Yang ada kita hanya menunggu satu persatu kabar kematian satwa di sini.
Sebagian lain yang tidak kuat menahan dingin disediakan kasur angin yang sudah disiapkan.
Terima kasih Bu Nadia, tapi tadi.
Beda-beda daerah Bogor, jadi gue muter-muter Bogor, gue udah apal lah.
Wah, saya sih mau yang ada beasiswa buat kelonggaran absensi dan lain-lain.
Tidak mewakili dari 110 itu berarti masih banyak warga masyarakat.
Jadi ini juga jadi pertanyaan, apakah buat pertimbangan di kemudian hari, apakah kita juga perlu turut untuk melihat kembali.
Jadi kalau anak-anak, kenapa anak-anak?
Iya, tentu, iya Mas. Tentu kalau kita lihat dampaknya memang yang satu tadi ya, ke pasar modal kita yang memang sudah memerah dari kemarin gitu kan.
Udah kayak es campur, apa kolak gitu dulu sih.
Ini di Jakarta bahkan mencapai Rp76.630 per kilogram.
Mas Huda, terakhir kalau kita bicara mengenai penurunan daya beli ya.
Tentang rukun tetangga dan rukun warga dalam pasal 28.
Anda juga bisa menikmati menu andalan lainnya.
Jadi ya luar biasa saya kehilangan kakak saya begitu.
Masih di Melbourne nih, belum pulang sini, belum mudik.
Maka kemudian posisi menjadi tidak terlalu baik buat Pak Prabowo.
Mengalami kecelakaan di kawasan ladang warga di Desa Keduwung, Kecamatan Puspo, Pasuruan, Jawa Timur.
Tapi belum eye catching, belum.
Ada satu kelas memang khusus untuk
Jadinya tahun lalu sempat kuliah satu.
Dari mulai menebang pohon aren yang lokasinya berada di pegunungan dengan medan yang berat.
Dan menurut aku itu kesempatan yang apa ya, yang jarang aja.
Iman di sini artinya percaya pada atau yakin pada. Ya.
Tak ketinggalan minumnya es siwalan, yaitu buah siwalan yang dicampur gula dan santan.
Ya memang Pak SBY lebih soft ya, lebih halus dalam konteks posisi di tengah gitu.
Tersedia juga wahana seperti zona anak dan berkuda mulai dari harga Rp15.000.
Ya, salah satunya adalah karena tim hukum kita belum berpihak kepada korban.
Baik dengan formalisasi dan lain-lain.
Ini orang harus tahu nih koi itu kerjanya begini loh.
Beliau di dalam rapat selalu mengambil keputusan keputusan.
Jayul Haq, Rusman Rusmana, Sukabumi, Jawa Barat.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
Iya, apalagi nanti kalau penerbangan sudah diaktifkan dari Husein sudah ditutup, ya harapan saya lebih omset saya lebih banyak.
Yang ada di Gaza.
Tapi kalau misal mau minum teh atau kopi, tunggu dulu minimal 1 jam.
Usai meminta restu orang tua, Erina juga meminta restu kepada Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Ke area go-kart nih. Salah satu perbedaan go-kart di playground ini dengan yang lain adalah Anda
Terutama kita tahu bahwa level PPKM itu kan didasarkan pada
Pada musim dingin atau hujan, lebah tidak berburu makanan karena jumlah bunga yang sedikit.
Berarti anak OL ada bahannya ya, Cen ya?
Supaya saya bisa mencetakkan waktu yang membanggakan lah buat saya gitu.
Selain itu, pengunjung harus mematuhi protokol kesehatan.
Dengan kedekatan emosional seperti itu yang besok yang.
Iya, kemarin juga teman-teman juga nggak ada yang.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Serta tegas dan tegas kepada judi online, narkoba, serta hal-hal yang meresahkan masyarakat.
Ya, karena yield Amerika itu sangat tinggi sekali.
Jadi ini dibuat dari kopi, susu, creamer, dan juga teh.
Bukan sebuah kekuatan besar di DPR.
Setelah pandemi COVID-19 mereda pada tahun 2020.
Nah ini kalian kenapa sih suka makan sate Taichan ini? Apa bedanya dari tempat-tempat lain kira-kira?
Suasana Ramadan ini buat tombo kangen lah.
Baik, terima kasih Rifana, Bapak-bapak sekalian.
Saya mau tahlilan silahkan. Saya mau duhur, mau ngasar, mau ngasir.
Panjangnya sekitar 7 kiloan.
Kalau yang beda-beda, kalau memang personal kita beda-beda.
namun senyuman tersebut harus didasari dengan niat yang baik pula
Dan juga yang ada di jantung kamu yang disebut kolbu, perasaan.
Dan perlu diketahui rata-rata kebutuhan beras nasional sekitar 2,5 hingga 2,6 juta ton per bulan.
Kemarin gue liat kayaknya di apa tuh yang lu posting kayaknya Levis basketball tuh apa sih sebenarnya?
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Nah, di sini proporsi yang tepat itulah yang kemudian.
Badan Arbitrase Olahraga Indonesia.
Tindakan yang mengancam cyber.
Ayahnya, Supriyadi, memulai usaha pada tahun 2010.
Kena di perlintasan lalu mogok misalnya.
Sekarang lagi nggak ada program latihan atau apa.
Looking up-nya ke Yesaya semua ya atau enggak? Enggak.
Itu zaman dulu ditumpuk-tumpuk kayak gitulah.
Dalam satu sesi latihan.
Sambil menikmati pertunjukan kesenian, makan baronjin.
Bu Ida, ini saya lihat ada banyak sekali tanaman di sini.
Dan kita punya data debit aliran sungai dan lain semacamnya itu.
Sebenarnya sih untuk basic sendiri, untuk kelas kita sih 5 hari ya.
Memang dibawa oleh para pedagang yang datang dari Samudra Pasai.
Dunia virtual terus berkembang. Belakangan publik dikenalkan dengan sebuah konsep bernama Metaverse.
Iya, dulu ini sering ketemu lari juga pagi.
Inflasi harga bahan pokok masih berlanjut memasuki periode Ramadan dan mendekati hari Lebaran.
Kerja saya itu cuma bantu untuk passing, bantu untuk passing.
Baik, semuanya fokus sekarang.
Namun hari ini karena tidak ada penerbangan,
Mas, Mas, duduk, duduk, Mas.
Abracadabra. Ya jadinya kita ya udah dengan satu menu ini aja, tapi ternyata.
Biasanya kan kalau libur semester kan biasanya 2 minggu kan.

Yang pertama tadi bagaimana terus menekan kasus yang sempat tinggi karena Omikron kemarin serendah-rendahnya seperti level kita pada waktu September sampai.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Apa namanya, menggunakan misalnya banyak hal lah ya.
Selain menghasilkan propolis dalam jumlah yang lebih banyak, secara umum seperti madu lain,
Kita ada desa devisa.
Nah, ketika mulai Omikron ini merebak,
Kalau disebut fatal dan juga berbahaya,
Yang akan merasakan manfaat dari perubahan ini.
Lu, gue tuh salah satu pengagum ball handling lu.
Punya anak kecil waktu anak saya masih TK itu belajar masak-masak itu, kata teman-teman, "Bu,
Yang mendesak pemerintah untuk meluncurkan program pendidikan publik.
Saat Raja Kasunanan Surakarta.
Saat itu ya kita berbicara tahun-tahun 1980-an, 1990 loh.
Hal-hal kayak gitu sebenarnya di Indonesia itu banyak gitu.
Kayaknya dia lebih ke dunia entertainment mungkin.
Penghapusan mural mencuri perhatian publik beberapa waktu terakhir.
Setelah kita melakukan penelusuran dan menurunkan harga sebesar Rp12.660.640.
Sampai ketemu lagi di Morning Tip selanjutnya.
Faktor utama lu ini ya, faktor utama lu berkembang pesat ya di Santo Petrus.
Karena diajakin sama coach ya.
Kejadian yang saat ini kita lagi lihat di Bogor ini adalah merupakan penipuan berkedok toko online.
Jadi ya tidak sepenuhnya.
Jadi kalau kita lihat penurunan kemarin juga cukup signifikan.
Sebagai media pendorong perubahan yang lebih baik.
Jadi memang pilihan pribadi aja karena ada apa ya, plan yang lain gitu.
Bahkan sampai akhirnya mendapatkan pembebasan bersyarat.
Ini adalah fasilitas tempat cuci tangan baru di Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Saya kalau orang datangnya jam 7 pagi.
Dan kesuksesan dalam komunitas Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres.
Menunjukkan komitmen kepada publik dan kita semua bahwa presiden berdiri di atas semua.
Misalnya saya waktu itu ke Jember masih menemukan terenggiling.
Dan yang menjadi istimewa kali ini, karena kereta gantung yang akan saya naiki nanti ini adalah kereta gantung atau cable car.
Maupun dalam mengantarkan ibu hamil yang tidak memiliki kendaraan sendiri.
Dokter benar-benar berada di pusara.
Tetapi tetap juga kursi Gerindra itu nambah.
Mempunyai karakter dan kita mempunyai ciri khas.
Selanjutnya, bongkahan kikil yang menggugah selera pun tertata di atas piring saji.
Cuman emang keluarga aku tuh semuanya suka olahraga gitu.
Membangun patung pedagang dawet ayu.
Pada 9 Juni lalu yang merujuk pada surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 1 tahun 2020.
Bener, nih gamesnya namanya setuju gak setuju nih, Mas.
Jadi matahari itu dinilai tidak pernah terbenam gitu di Inggris.
Bahkan megang pun belum pernah gitu.
Nggak cek karena nyokap waktu itu baru bilang setelah akhirnya puber itu kan, menstruasi gitu.
Tetap memberikan win-win solution.
Nah, oleh karena itu sebenarnya untuk kasus-kasus ini, mengapa sering disebut pelaku dan korban tetap sama-sama anak?
Dengan mematikan seluruh sumber cahaya.
Gue bawa lah kak, kalau itu gue bawa baru.
Menurut mereka kalau mau bench press ngangkat 40 kilo, mereka udah kuat. Karena teman-teman mereka tuh.
1 kilogram trenggiling itu sekitar 4 sampai 6 trenggiling yang harus dibunuh.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Bisa saja semua langkah itu diambil ya.
Kurusan dia baru ajarin dribble dribble gitu.
Pak Hans, terima kasih untuk perbincangannya pagi ini.
Kalau kita di rumah, ada baiknya nih kita masing-masing bersiaga juga menyiapkan tas siaga bencana.
Tapi kan kita kan bukan dalam kondisi, bukan dalam normal waktu itu.
Dan juga Dr. Balthasar Kehi.
Interests, feeling uninformed in the community.
Satu, kita harus lawan kecurangan dulu di dalam proses pelaksanaan itu.
Dan produk yang ditawarkan berupa binary option ini adalah kegiatan seperti judi.
Jadi beli bahannya jangan sedikit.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
Hanya memang di beberapa minggu terakhir ini selepas libur panjang Idul Fitri.
Tanpa mempengaruhi usaha pembangunan kesejahteraan.
Oh, role ya, masalah role ya.
Terus dari bokap lu juga udah sempet.
Jadi memang pada akhirnya kalau dibilang resistensi saya kira ada.
Seperti itu. Ya, rumah tangga.
Gaya hidup mewah yang diperlihatkan beberapa afiliator Binomo.
Seperti misalnya pada saat gesture dia terlihat dikesankan mengejek.
Terutama pesisir yang sering langganan bencana.
takut nanti dikasih nilai rendah lagi
Foto-foto ini bisa langsung diunggah ke media sosial.
Agama dari media sosial.
Bintang Sorik sudah tak selera makan, bernafas tersengal-sengal, dan berjalan sempoyongan.
Dijual oleh pedagang keliling dengan gerobak, minuman tradisional khas Bali jadi pilihan yang pas.
Masyarakatnya sedikit, lalu juga jarang komunikasi, jarang berhadapan dengan masyarakat luas.
Sehingga dilarang oleh yang dilarang yang kemudian dilakukan oleh para pemain maupun anggota klub.
Gambus mulai masuk ke Kepulauan Riau seiring dengan masuknya agama Islam.
Mas Tama, apa kabar Mas Tama? Ini ya yang sehari-hari melatih.
Terus geraknya, aktivitasnya dia lari-lari atau berjalan menuju ke induk.
Sus yang sudah matang kemudian siap diisi ragam varian fla berlimpah.
Manakala semua yang disampaikan oleh Prof Denny itu menurut pemeriksaan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Urutan menyantap makanan penting dilakukan sebab setelah lebih dari 12 jam berpuasa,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
Menurut sejarawan kuliner Unpad Fadli Rahman, makanan-makanan ini adalah bentuk perpaduan dua budaya.
Ada Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno dan Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Dan yang kedua sebenarnya emas itu fungsinya adalah melindungi nilai.
Jauh lebih berharga dan menyenangkan hatinya.
Dengan mencegah semakin sedikitnya orang tertular atau orang terinfeksi, maka ini juga akan mencegah munculnya varian baru tadi.
Dan gue tuh belum bisa ngasih apa-apa. Mungkin gue emang menang lawan New Zealand, menang lawan Andorra, tim-tim Eropa kan.
Ini kan baru hitungan berapa hari dari pemilu.
Ketika Korea bermain dengan 10 orang kan juga dimulai dari intercept.
Ya, intinya kami lakukan persiapan, kalau suatu saat harus wajib QR code,
Batik Indonesia memiliki keunikan dan sejarah panjang yang berbeda di masing masing daerah.
Agar turut mendukung kesuksesan Piala Dunia U20 di tanah air.
Kalau di Tiongkok ini kereta cepat sewaktu beroperasi diuji dengan satu gelas air penuh.
Tak tanggung-tanggung, kami akan ajak Anda ke Yunani.
Beli oleh-oleh buat keluarga di rumah.
Kadang diperlukan dalam hal akta notaris misalnya.
Ditambah lagi budaya maskernya sudah sangat ditinggalkan.
Dan lainnya sudah membubarkan diri.
Nanti bisa lebih aman lah gitu ya. Yes.
kan kita juga melakukan komunikasi komunikasi dengan kawan kawan yang berada di sekitar kita
Nah, akhirnya bingung tuh mau pindah ke mana ya gitu ya.
Jadi kayak emang berharap banget juga dapet di situ.
Ada organisasi yang kita sebut KPMI.
Ya, jadi dengan negara-negara seperti misalnya Amerika Serikat dan juga UK yang disebutkan.
Karena untuk produk-produk tertentu ada.
Dan jam 03.30 KRI yang lain menempati posisi.
Saya tunjukkan di tengah-tengah, dikirimkan melalui pos.
Dan bagaimana Anda melihat zona Eropa ini juga berpengaruh terhadap global dan pastinya Indonesia, Pak?
Tadi yang kalau ditanyakan oleh Mbak Desi bahwa memang ada peningkatan ya, terutama pada anak dan remaja.
Itulah yang akhirnya membuat saya berjanji.
Sekaligus menjadi salah satu alat penumbukan ekonomi nasional.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menanggapi keberatan para pengusaha.
Dengan lintasan per jam tertinggi antara jam 5 sampai dengan jam 6 di angka
Sambil menunggu tiga olahan tadi matang sempurna.
Menurut kita pada periode bunga yang tinggi, bank ini masih menarik gitu.
Polisi dikerahkan untuk mengatur lalu lintas.
Namun, hindari olahraga terlalu larut agar tidak mengganggu waktu istirahat.
Dari trenggiling yang ditemukan di wilayah Ciomas ya, Kota Bogor.
Tidak ada yang dia fokus banget gitu ya.
Nah, ini.
Masih sekolah gitu kan, belum bekerja.
Sehingga makanan ya kita apa adanya aja, selain juga nabung sedikit-sedikit.
Di sawah, di asal mulanya.
Dan menurut Anda apakah memang dari pemerintah sendiri juga sudah melakukan sosialisasi yang cukup?
Ya, walaupun senyuman kerap dikaitkan sebagai gestur yang menunjukkan kebahagiaan, namun tak jarang pula senyuman dilakukan untuk menghibur diri saat sedih.
Jadi ada ekspektasi kalau demand tahun ini akan meningkat baik dari China maupun kekhawatiran resesi dan ketidakpastian yang membuat emas sebagai safe haven.
Total terdapat 30 spesies tarantula.
Kan? Heeh. Iya, iya. Mm-mm. Dan.
Sekolah swasta itu dapat jatah 13 guru.
Terus misalnya ada beberapa unsur-unsur yang juga ada di Undang-Undang ITE gitu.
RV House berdiri di atas tanah seluas 200 meter persegi dengan luas bangunan 196 meter persegi.
Karena kita akan tumbuh itu bersama dalam satu lingkungan yang luas.
Bagi perusahaan yang masih terdampak COVID-19,
Jadi kayak mungkin buat anak-anak muda zaman sekarang tuh kayaknya harus coba nonton Srimulat sih.
Itu aku mau bangun sebenarnya coffee shop.
Semua sate-sate ini tuh udah ditusukin langsung di pusatnya.
Tapi kalau di Tasik sendiri private private juga kah atau gimana lu sekarang?
Nah, pada tahun ini diskon apa saja yang ditawarkan dan diskon yang mana, kategori penjualan yang mana yang paling banyak diburu diskonnya oleh para pengunjung?
Iya, selamat Natal tahun baru. Betul, betul, betul, betul.
Di tengah perubahan pola makan selama berpuasa, kita masih tetap harus beraktivitas normal.
Karena sebagian besar 50% ke wilayah Kalikangkung, 17% ke
Namun dibandingkan dengan kelaparan, tubuh manusia ini lebih tidak bisa untuk menahan kehausan.
Begitu, karena menurut saya protokol kesehatan sekarang sudah ditinggalkan.
Nah, kalau seluruh dunia membenci aktivitas yang dilakukan oleh
Dia kerja juga di sana, di Politeknik.
Lalu seperti apa strategi dan langkah-langkah konkret yang sudah dan akan dilakukan oleh pemerintah Kota Samarinda?
Tetapi masyarakat Indonesia yang ada di Turki, mereka mengambil inisiatif untuk buka puasa bersama.
Terima kasih, Mbak Putri, sehat selalu.
Lagi capek badannya atau lagi habis kemarin-kemarin habis makan makanan yang kurang sehat.
Dari perkotaan jauh, pasar jauh, dari rumah sakit jauh.
Nah itu iya makanya di situ gue malu banget kan karena.
Erick Thohir menegaskan pihak-pihak yang terlibat dalam kasus pengaturan skor.
Plus tambahan kita punya jacuzzi yang outdoor.
Bank Dunia pada 2014 menyebutkan sanitasi buruk salah satunya karena ketiadaan jamban sehat menyebabkan.

Yang terpapar positif COVID-19, catatan dari konsulat?
Dengan seorang aktor sekaligus model Randy Kjaernett.
Karena mereka sudah kayak native ya.
Itu artinya masih dalam konteks rentang range margin of error.
Itu sangat mudah terstimulasi.
Kediri lo punya ikon Mangga Podang.
Proses ini akan membuat bahan bahan menyatu sempurna.
Musim dingin sendiri di kawasan Eropa dan Amerika.
Dan saya lihat ini optimisme dan juga ambisinya.
Nah, setiap kali latihan capek kita harus terus lari misalnya.
Pernafasan. Pakar Biostatistika Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat UNAIR,
Yang berada di bawah tekanan untuk memenuhi janji-janji sebelum pemilu.
Bagian yang masih keras justru baik untuk menciptakan rasa keras saat dimakan.
Selfie lah di tempat yang semestinya.
Peristiwa pada Sabtu lalu ini viral di media sosial.
Dipanggil lagi sama Kabupaten Bogor. Di boy Om Herman itu. Om Herman waktu itu lagi di Amerika ketemu anaknya.
Maupun masyarakat harus korban.
Jadi Indef melakukan survei terhadap 67 ribu lebih responden yang menggunakan media sosial X.
Pemerintah Indonesia. Bermitra kita.
Seorang wanita asal Cilacap, Jawa Tengah.
Bahwa memang dari sisi inflasi kita relatif masih cukup terkendali.
Alat sensor, dan motor sebagai alat pengaduk otomatis.
Untuk berbincang-bincang soal kesiapan dan solusi dari masalah ini.
Dan apa yang menurut DPR ini masih bisa ditekan lagi?
Karena kan jadi namanya bukan Badan Utama lagi.
Kemudian juga kondisi kebijakan kebijakan The Fed.
Nah, rupanya dalam waktu dekat ini Suara Dance Indonesia itu akan tampil di dua acara ya, Mbak Alvira.
Itu kan mereka nggak suka dengan capres-capres yang sukanya berantem tuh.
Sudah menjadi agenda tahunannya. Bahkan ia mengizinkan peralatan sound system alat musiknya digunakan.
Artinya pekerja dengan pengusaha yang sangat mengetahui kondisinya itu.
Hentikan penambangan ini, Pak.
Di atas saya masih punya banyak lagi tanaman.
Kenapa sih program Desa Devisa ini?
Belajar dari kasus penolakan tim Rusia di Piala Dunia Qatar.
Triathlon Indonesia bertekad untuk dapat memperbaiki hasil 2 medali perak dan 3 medali perunggu.
Bagaimana Anda menanggapi hal ini, Mas?
Paling tidak sampai usia 5 tahun.
Apa yang membedakan antara barang barang
Saatnya kita kembali ke Bali. Kalau budayanya nih, Kak.
Mas Edi, apakah memang terjadi negosiasi yang cukup alot?
Calon Presiden Prabowo menanggapi pernyataannya.
Caimin menyatakan enggan berpindah ke ibu kota Nusantara karena belum layak ditinggali.
Catatan sudah kita terima karena fraksi PKS sudah sepakat dengan catatan. Enggak, ini ada yang ya.
Terutama dalam kondisi kritis yang tidak dapat diprediksi.
Kalau pohon segede ini paling tidak 10 tahun sudah mulai rapi.
Bagaimana ya dengan air nabis ini?
Kemarin pas limpas kemarin itu air besar sekali ya.
Bagaimana meyakinkan masyarakat kita bahwa jamu ini unik loh.
Mungkin tren ini menjadi marak ketika kita sudah banyak menggunakan sosial media.
Bahkan Manggarai, Jakarta Selatan.
Lalu aku pulang ke Jakarta lagi karena nggak betah.
Seperti Kabupaten Bogor, Kota Depok, dan Provinsi DKI Jakarta.
Nah, buat yang doyan icip-icip kuliner seperti saya, cocok nih buat keliling cari-cari makanan di sini.
Atau 16,5% dari total suara sah.
Pasangan kembar lain yang tak kalah kompak buka usaha.
Mampu menciptakan lapangan pekerjaan di kampungnya.
Aktivitas itu rentan dengan distorsi informasi.
Di Myanmar dan India mencapai 45 derajat Celcius.
Hanya bisa mengakses lewat website.
Harus belum lagi himpunan mahasiswa, belum lagi pelatihan basketnya, belum lagi pelajaran.
Nah, yang jadi masalah nih, banyak yang belum paham bagaimana sih sebenarnya melakukan gerakan pemanasan atau pendinginan tadi yang tepat.
Gue kira Bandung juga kan, maksudnya Prawira juga.
Atau bisa jadi nanti electro dance mungkin.
Sehingga mereka memilih tetap di atas motor.
Termasuk upaya-upaya untuk menghilangkan barang bukti.
Sementara bagi Digi Sigit yang sudah membuat mural sejak zaman Orde Baru,
Kemudian juga ini mungkin bagi semuanya ya.
Di sini pelanggan boleh memilih hingga 30 jenis olahan khas Jawa yang disajikan dengan prasmanan.
Di atas tanah sendiri.
Di sini kita buat family friendly.
Gue gak tau kenapa nih. Berarti.
Tahap selanjutnya kacang akan dijemur.
Mengungkapkan rencana pemerintah untuk mengoperasikan sebuah satelit komunikasi baru milik Indonesia.
Dan juga mencicipi seafood barbecue dan kepiting mentah yang dimarinasi.
Karena selain mengandung banyak lemak jahat, gorengan juga mengandung tepung yang kalau dikonsumsi akan diubah menjadi gula dalam tubuh.
Ya, saya pikir pertama kan pertimbangan ya, pertimbangannya kita cukup jelas ya.
Iya, apa di dunia basket dia serius, di pelajaran dia serius.
Yang menarik adalah mengenai bagaimana fundamental prospektif.
Maka akan tercipta kedekatan antara pemilih dengan yang dipilih.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan jika ingin tetap berpuasa.
Jadi kapten sampai dengan letnan kolonel itu saya mendapat beberapa kali kesempatan sekolah.
The larger component on the electricity bill, which makes up the 40%, is the network cost. And that is not falling.
Saya memang berharap memang harus begitu.
Beraktivitas di Jakarta, Tangerang Kota, dan Tangerang Selatan maupun daerah Jabodetabek lainnya.
Tapi saya berdasarkan bahwa bagaimana saya memberi manfaat buat manusia lainnya gitu aja.
Robi Sofwan Amin, Probokus Hartoyo, Banyumas, Jawa Tengah.
Sudah menjadi gangguan penyakit dan harus ada pakar yang menangani.
Apakah timnas Israel tetap diperbolehkan?
Sama Pak Budi dikasih posisi yang bagus.
Sampah organik menjadi salah satu jenis yang paling banyak ditemui.
Yang disusun oleh Adriana Weinstock dan Kat Landers untuk SBS News.
Kita pasti akan terus-terusan melakukan kesalahan.
Dia ada banyak faktor yang bermain di situ. Lalu bagaimana pendapat masyarakat terkait kemungkinan perilaku selingkuh yang dapat diwariskan secara genetika?
Ekspektasinya terlalu tinggi, jadi saya nggak bawa colokan.
Itu akan membentuk perilaku habit terus menerus.
Rasa naturalnya betul-betul terasa, arabikanya betul-betul terasa.
Laju penularan.
Kalau ada kenaikan pendapatan ya, masyarakat pendapatannya meningkat karena ada THR.
Baginya, kawasan Taman Dukuh Atas dan pemandangan gedung pencakar langit di Jalan Sudirman.
Nah, bahwa kemudian di beberapa tempat kursinya kemudian tidak sesuai ekspektasi.
Musisi yang ditahan termasuk warga negara Rusia.
Penyerangan itu juga berada di sekitar area bandara.
Atau fakta? Yuk kita cari tahu. So far baik-baik saja. Tapi istilahnya kadang kala kan kita mungkin
Nah, sekarang mereka sudah kita.
Jadi kayak lu ayo dong maju, ayo lanjut lagi bantu kita.
Kalau nasi mandi itu nggak pedas, kalau nasi kebuli itu pedas.
Memang ini adalah keputusan bersama secara musyawarah dan mufakat.
Kalau kita melihat tahun ini, tentu kita bisa melihat ragam sinema.
Ya. Dan di hari yang spesial ini, Chan.
Naik 500 perak, Bang.
Kemudian juga minyak mentah karena memang pertumbuhan ekonomi di Tiongkok sedikit terkontraksi.
Kita juga mungkin buat Pak Andika juga jangan lupa follow kita, Pak. Oh,
Berdasar kajian Dinas Kesehatan dan Fakultas Ilmu Kesehatan Masyarakat Universitas Airlangga Surabaya pada 2001.
Selot.
Sepertinya Sulawesi Selatan memang tak habis menawarkan menu lezat berbahan daging sapi.
Padahal tahun lalu harga aset kripto ini anjlok.
Jadi kita bisa berekspektasi ya.
Pihak PT Angkasa Pura I pun membenarkan adanya pengguna jasa yang membayar.
Mengingat ada real count ataupun.
Nah, kalau memang kita nggak punya nih alat ukur gula darahnya, itu kita harus memperhatikan.
Batuan di sini diperkirakan sudah ada sejak 30.
Sehat selalu Pak Samuel dan juga salam untuk Ibu, Pak.
Jika dari hasil fit and proper test sudah lolos.
Saya belum punya bukti kan, ya itu kan estimasi. Buktinya nanti di akhir November atau awal.
Apa tuh? Converse ya? Warrior. Oh, Warrior. Butterfly itu. Ah, yang putih, yang kain itu. Oh. Iya, betul. Nah, itu. Hmm. Nah, itu juga udah mahal gitu.
Kenapa nggak Mas Budi Jiwandono saja ataupun Mbak Rahayu Saraswati? Kenapa harus Mas Gibran?
Ini sebelum ngomongin lebih lanjut mungkin ini dulu ya Chen ya.
Aplikasi mobile yang meminta izin akses tertentu ke handphone kita dan pengguna itu memberikan. Begitu.
Saya dapat memandangi pepohonan hutan yang rindang.
Mereka tahu kapan harus memakai masker.
Nah, sedangkan ketika ada masalah.
Jadi lagi di sekolah, lagi belajar biasa.
Ada fasilitas yang lengkap untuk jadi tuan rumah Olimpiade.
Tim triathlon Indonesia akan turun di 6 nomor individu dan satu nomor relay.
Lalu juga tentu konsumsi akomodasi.
Lebih baik mungkin Medan Zoo diambil langkah untuk ditutup dulu sementara.
Teknologi touchscreen itu sebenarnya dalam tanda kutip itu udah ada dari zaman dahulu.
Salah satunya yakni ayahnya Dadang Kuswanda yang sejak 1980-an juga telah memproduksi dan menjual dendeng.
Neo akan menjadi pemain profesional basket sepenuhnya.
Direktur Infrastruktur dan Teknologi PGN Ahmad Muhtasyar menjelaskan.
Dia komunikasi langsung dan dia menyerahkan.
Terkait dengan suku bunga bank China, kemudian juga pertumbuhan ekonomi di China.
Dan pada akhirnya Jojo menuntaskan duel ini dengan skor 21.
Akan jauh lebih sulit untuk diolah. Sementara itu, tutup botol akan dikumpulkan sesuai.
Persoalannya adalah tujuan kita katanya kan yang utama itu kan adalah tentang kedaulatan.
Kan di sekolah dulu tuh ada lapangannya lumayan lah untuk sekolah.
Udah gitu ada peran Pak Hendro Priyono yang juga sahabat Megawati.
Jadi emosi, cuma ngajak berantem gitu. Kalau yang berdebat dengan saya yang face to face, ya kita selesaikan di meja.
Tapi di satu sisi ketika proyek berjalan, tiba-tiba tadi biaya membengkak karena suku bunga.
Tetapi diakui atau tidak, ada satu situasi yang tampaknya tidak terantisipasi.
Melalui program Tanggung Jawab Sosial dan Lingkungan atau TJSL.
Tidak cuma berasal dari Surabaya dan sekitarnya.
Dari jumlah tersebut, 23 pasien bergejala ringan.
Mau nyambungin ke World Beach Game nih, Bang.
Waktu itu kan aku udah umur berapa tuh?
Setelah PPKM dicabut, pengelola kereta komuter Indonesia PT KCI mengatakan jumlah pengguna kereta meningkat menjadi 800 ribu orang per hari.
Akan pentingnya pemberian imunisasi polio pada anak-anak.
Sesudah itu baru akan simetris ya.
Oleh Gibran terutama ya, ketika misalnya diejek dengan contekan begitu ya.
Kalau ngomong tentang broku yang satu itu.
Hal ini terlihat dari bangunan bangunan rumah kuno.
Lalu ada juga membuat prakarya alam yang dari biji-bijian dan daun kering.
Jadi menjalannya tuh kayak garis gitu loh Bu Sri, garis.
Nah, ini yang kami dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia juga mempunyai salah satu visi dan misi untuk
Piala Dunia 2022 sudah lengkap.
Jadi US dollar itu menguat terhadap sekeranjang mata uang termasuk terhadap rupiah sendiri.
Adalah salah satunya melalui sosial media.
Antara bagaimana seseorang itu tidak sombong dengan segala kelebihan yang ada yang dikasih Tuhan gitu.
Apakah ini juga termasuk dengan perombakan manajemen Medan Zoo sendiri?
Oh jangan, Mbak, kalau misalnya langsung diguyur nanti si adonan tuh teksturnya pasti lembek.
Biasanya terkait barang yang tertukar atau diklaim rusak usai dicuci.
Dan itu memang dari awal kita konsepkan kalau memang karena di lahan, di level tanahnya itu sudah terbatas ya.
Sehingga pH rongga mulut menjadi tidak seimbang.
Dan fasilitas kesehatannya juga mungkin lebih mumpuni ya dibandingkan dengan daerah-daerah sekitar.
Apakah wacana ini relevan di tengah perkembangan bisnis digital?
Di Indonesia konsep ini memang masih belum jauh dikembangkan. Namun ada beberapa pihak yang sudah mulai menjajalnya.
Waalaikumsalam Mas Iqbal dan Mbak Megi.
Saya tanyakan yaitu kalau tidak.
Hasil yang juga sekaligus membawanya menjadi wanita Indonesia pertama yang mampu lolos kualifikasi.
Yang membuat orang-orang atau masyarakat Indonesia ini lebih memilih live shopping di Shopee gitu kan.
Terkait dengan alat tes swab antigen pribadi yang kemudian beredar di marketplace.
Bisa menyewa sepeda seperti ini, santai dan tidak terlalu melelahkan.
Dengan hormat atau tidak hormat yang perdebatan tadi.
Layaknya penanganan kota-kota besar seperti Semarang, Jakarta, dan Surabaya yang memiliki masalah mirip.
Cabang olahraganya juga kalau kita lihat.
Ini kamu punya uang saku nanti di sana.
Saat ini kalau melihat di belakang Anda ini sepertinya sedang diterapkan one way, apakah demikian?
Karena dia kayaknya udah banyak diwawancara.
Karena kita kalau bikin open script temanya selalu tematik.
Kepala Staf Angkatan Laut KSAL Laksamana Yudo Margono tidak akan digelar pekan ini.
Walaupun pada akhirnya hak itu melekat di presiden.
Apa namanya, neurokimiawi, neurotransmitter di otak itu adanya ketidakseimbangan antara neurotransmitter dopamin dan serotonin misalkan ya.
Pertanyaan dari IG-nya Abastalk nih.
2060. Pertamina berkomitmen penuh untuk terus menjalankan program tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Waktu di mes PJ itu gue dijemput sama Kosito, diajakin makan, ngobrol.
Karena kalau semisal dibebankan kepada pemerintah pemerintah daerah.
Agar bisa tampil maksimal, mereka pun berlatih sejak 2 bulan lalu.
Sehingga mungkin akan daerah ini akan terdampak banjir.
Membawa virus demam berdarah ini dimasukkan.